Bapak sama ibu udah sampai di Jogja.
Udah tadi pagi.
Berarti Bobby sendirian sama Babe di rumah.
Terima kasih, Bang Ojak.
Saya mau jalan bareng Bobby aja.
Ini semua tugas asistensi mahasiswa Bapak.
Kalau nggak Bapak buru-buru bereskan.
Bapak indah lupa juga kan?
Baca, semua jenis bisnis itu harus direncanakan dengan sedetail-detailnya.
Kamu mau nyender di sini, Pur?
Di situ aja tuh.
Ya udah atuh, terusin.
Jantung gue hampir copot, tis, tis.
Makanya atuh Pur, kamu teh kalau makan yang banyak.
Kamu teh kelihatannya kurus banget, Pur.
Maaf atuh, Pur.
Mana kepala gue pusing banget dari tadi, Tis, Tis.
Kamu mau minta uang jajan?
Kan kemarin ibu sudah kasih 50.000 buat 2 hari.
Kirain ibu gak ingat.
Bantuin ibu bikin rendang.
Soalnya indah ada Mbak Surti.
Bobby udah selesai UTS?
Oh, berarti tinggal nunggu hasilnya dong.
Enggak, Om, ntar lagi.
Nungguin Bunga ya?
Yaudah kalau gitu.
Bapak sudah mau berangkat?
Soal obrolan kita tentang restoran Padang kan belum selesai, Pak.
Ya sudah, nanti malam kita lanjut lagi.
Bapak harus ke kampus dulu.
Kelamaan nunggunya, ya.
Bapak indah kasihan sama ibu.
Yang sudah nunggu dari kemarin-kemarin.
Pala gue, Tis, bukan kaki gue.
Kamunya sih nggak ngomong apa yang mau dipijit.
Pijitin pala gue dong.
Kenapa berhenti lu?
Kamu teh udah mulai tua, Pur.
Rambut kamu udah ada yang putihnya satu biji.
Selamat ya, Pur.
Pur, Pur, umur udah makin tua, rambut udah ubanan, tapi kamu juga masih belum punya jodoh.
Pur, kata bapak saya, makin lama uban teh makin banyak, Pur.
Sekarang tanggal berapa sih?
Apa? Kamu nanya tanggal gajian kan? Baru kemarin-kemarin gajian.
Iya, tapi tabungan Ineke udah mau habis lagi.
Pinjem gunting kuku dong.
Hilang. Apa kamu belum balikin?
Enak aja, Ineke gak minjem.
Pinjem gunting kuku.
Ani. Iya, sebentar.
Ineke, habis dari mana? Masuk yuk.
Cuma mau pinjam gunting kuku.
Oh, punya. Sebentar ya.
Hei kau, sudah ketemu kau sama Ani?
Ini gunting kukunya.
Kamu gak ke mana-mana.
Ya udah, main ke rumah Ineke aja yuk.
Makanya kalau mandi keramas.
Lo mandi aja jarang, apalagi keramas.
Itu lu lagi nyari kutu.
Kepala gue itu pas dari lahir itu mulus-lus kayak jalan tol.
Jalan tol mah hitam.
Mulusnya, bukan warnanya.
Nyari apaan?
Boleh kan aku main ke sini?
Jangan ke mall.
Emangnya berhemat buat apa?
Emangnya kamu belum makan?
Ineke juga belum makan.
Aku ikut, tapi aku gak bisa lama.
Soalnya ada cucian yang belum dikerjain.
Kamu nggak laundry aja?
Udah pernah beberapa kali.
Tapi gak nyaman ah.
Ya udah yuk.
Kita jalan sekarang.
Udah nemu apa belum?